Kanuragannya sangat tinggi.
Dia bisa mengimbangi Rangga Buana.
Aku harus segera ke sana.
Beureum keneh hararese. Ih, bangun.
Sok. Deh, Nyai ieu. Punten, Nyai. Kirain.
Minimal dengan kemesraan.
Nyai, yang jelas.
Kanan apa kiri? Heeh. Lencang kanan, gerak. Jangan deket-deket atuh. Eta mah kiri.
Kanan tah ieu tah. Eh, siapa yang somplak ini teh atuh?
Bener ka dieu. Tah eta di dinya. Iya. Nah, itu jadi di dieu nya. Pindah ke
Pindah ke sana, tapi nyainya yang pindah ke sana. Ada-ada aja, masa tangan pindah sendiri.
Oh, bolohonya Nyai nya. Celepeng. Heeh, Nyai celepeung nya.
Nabrak atuh Nyai aya di dieu nanaonan cenah. Nyainya jangan menghalangi jalan atuh. Bukan.
Menghalangi jalan, itu masih lega jalan di situ. Oh, belok. Belok sana.
Jalolo. Ya. Tulak tuja eman.
Teh kenapa ngikut-ngikut atuh? Ih, ndak Nyai mah ikut jalele. Kan kita yang disuruh nyari daun-daunan.
Poho. Ya sudah atuh. Balik lagi ya. Ternyata Jalil itu bisa ngehipnotis Nyai ya.
Kalah ngobrol. Ya sudah tuh, balik lagi. Gerak.
Itu Yunda Rara Santang. Siapa? Yunda Rara Santang.
Kamu tunggu di sungai dulu. Biar aku ke sana.
Raka, di mana Rai Kian Santang sebenarnya? Kenapa bisa dia tidak ada di Japura, Raka?
Rai, kita harus terus berikhtiar untuk mencari Kian Santang. Buanglah prasangka buruk itu, Rai.
Karena prasangka buruk kita bisa menjadi doa. Dan Rai tahu sendiri, Allah selalu mengikuti prasangka hambanya.
Sekarang kita coba mencari Kian Santang di jalur Japura Pajajaran. Barangkali kita bisa.
Bertemu dengan orang yang pernah bertemu dengan Rai Kian Santang. Bagaimana? Iya, Raka benar. Lalu,
Arah mana kita akan mencari Rai?

Hidup yang mulia!
Hidup Jaya! Hidup Jaya!
Siapa kamu sebenarnya? Berani membuat ulah di tempat ini? Aku adalah junjungan kalian.
Dan mulai sekarang, aku adalah raja kalian.
Jangan mengaku raja kalau belum buktikan kemampuan. Kamu hanyalah tukang sihir. Rasakan.
Mungkin pencarian harus kulakukan dari sini.
Tapi aku harus tahu dulu.
Ini.
Mana Yunda Rara Santang?
Ke mana Yunda Rara Santang?
Apa dia pilih lewat jalan kanan?
Semoga saja benar.
Kenapa Gagak Lumayu belum kembali juga?
Aku takut terjadi apa-apa dengan dia.
Apalagi dia dalam keadaan sakit parah.